Anda. Berarti saya boleh masuk?
Boleh 10 menit ya, Mas?
Gue masuk ya.
Makasih banyak ya.
Eh, tapi itu si Devon jadinya gimana dong?
Udah biarin aja, ntar juga sadar sendiri.
Udah malem tau. Gue parkir mobil di situ tuh.
Eh, makin malam makin tambah merinding, makin tambah serem.
Iya, gue makin merinding kalau lo masih pakai wig itu.
Bener juga.
Lebih serem kalau nggak pakai wig itu, lo pakai lagi deh.
Pakai lagi deh.
Tadi Sam kenapa buru-buru banget ya?
Dia emang udah ada janji sama orang.
sam lo tadi pergi kemana sih
Ku dambakan pada dirimu. Sam, lo tadi pergi ke
Mana sih? Larutkan malamku bersamamu. Di saat pagi benderang.
Biarkan senja menghilang. Oh.
Lupakan semua Kita, hapuskan. Nggak dibalas juga.
Ini sekarang gue ada di sini.
Di dekat lo, di samping Wulan.
Mungkin tadi Saudari Wulan memanggil nama Mas di bawah sadarnya.
Jadi mohon jangan dipaksakan dulu ya, Mas.
Lo tau gak?
Gue selalu pusing.
Kalau lo udah marah-marah terus sama gue.
Gue lebih baik dimarahin abis-abisan sama lo.
Daripada gue lihat lu kayak gini.
Aku telah berjanji.
Untuk tak akan pernah pergi.
Jangan jadikan janjiku sendiri.
Sedangkan kau tak menepati.
Jangan tinggalkan aku, Wulandari.
Semua tiada arti.

aku mau pergi kemana mana
Sayang sama lo.

Gak mungkin macem macem.
Gue gak
Benci sama
Roman. Gue selalu.
Coba buat lupain lo.
Sehari.
Bisa.
Tolong mama saya.
Mas.
Kenapa lu
aku melupakan diriku

aku mau pengundi
ku hidup di sini

sampai jumpa lagi di video selanjutnya
Permisi, Mas.
Sekarang biarkan pasien untuk istirahat dulu ya.
Tolong panggilkan dokter.
Lan, lu bangun.
Saya harus di sini.
Bangun ya.